Mantan Menteri Pendidikan Anies Baswedan dilaporkan ke Komisi Antirasuah atau KPK atas kasus dugaan korupsi dana pameran buku di Frankfurt, Jerman pada tahun 2000.
Anies diduga menyelewengkan dana program tersebut yang jumlahnya mencapai 146 miliar rupiah.
Pelaporan terhadap Anies Baswedan ini dilakukan oleh Direktur Eksekutif GACD, Andar Mangatas Situmorang pada Kamis kemarin.
Anies diduga melakukan korupsi dalam kegiatan Frankfurt Book Fair pada 14 hingga 18 Oktober 2015.
Kegiatan yang diikuti Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini menelan biaya 146 miliar rupiah.
Sebagai tamu dalam ajang internasional, Indonesia melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan diharuskan membawa sejumlah buku dan kebudayaan asli Indonesia untuk dipamerkan.
Saat itu Anies sebagai Menteri Pendidikan membawa lebih dari 100 delegasi.
Tentu kita.
Masih butuh waktu untuk menelaah lebih lanjut.
Sama seperti semua laporan yang kita terima dari masyarakat.
Karena KPK prinsipnya tentu tidak boleh menolak laporan yang disampaikan oleh pihak mana pun.
Kita akan telaah dan pelajari itu.
Di sisi lain, menurut Anies, tuduhan seperti ini muncul sebagai bentuk serangan.
Karena ia berhasil masuk ke putaran kedua Pilgub DKI Jakarta.
Apalagi elektabilitas pasangan Anies Sandi terus meningkat.
Lihat sih lucu-lucuannya pilkada nih. Gitu.
Selalu ada yang meriah-meriah begini.
Jadi harap sabar, ini ujian.
Anies pun tidak ambil pusing dengan pelaporan tersebut.
Ia menyatakan hingga saat ini tidak pernah sekalipun menerima laporan tentang adanya kejanggalan dari BPK terkait dengan program tersebut.
Perancangan dana untuk acara itu disebut sudah dilakukan sebelum masa jabatannya dimulai.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.